Kita ke informasi pertama, gabungan Serikat Buruh dan Aliansi Mahasiswa kembali menggelar aksi di depan gedung DPR MPR sejak Selasa pagi.
Aksi tersebut dalam rangka penolakan terhadap RUU Omnibus Law yang sedang dirancang oleh DPR dan pemerintah.
Gabungan Serikat Buruh dan sejumlah aliansi mahasiswa menggelar aksi untuk menolak RUU Omnibus Law di depan gedung DPR MPR hari ini.
Tuntutan peserta aksi masih sama dengan tuntutan pada aksi-aksi sebelumnya, yakni penolakan terhadap pembahasan klaster ketenagakerjaan dalam RUU Omnibus Law.
Setidaknya lebih dari 5.000 personil kepolisian diterjunkan dalam pengamanan demo buruh hari ini.
Sejumlah kendaraan taktis juga disiapkan kepolisian untuk mengawal jalannya aksi.